Engkaulah yang Maha Besar. Hanya Engkaulah yang Maha Kuasa.
Saya datang memohon kepadamu, ya Allah.
Selamatkanlah gadis itu.
Selamatkanlah Amira, ya Allah. Selamatkanlah Amira. Ayahmu ada di dalam.
Kamu kenapa, Amira? Kenapa, Nak? Enggak, Bu. Amira tadi mimpi ayah.
Gimana mungkin aku cerita sama ibu?
Kalau tadi aku mimpi bahwa ayahku adalah Pak Prabu.
Bisa-bisa ibu jadi sedih dan marah-marah.
Lagi pula itu kan cuma mimpi.
Kamu kenapa, Nak?
Mira mungkin cuma kangen aja sama ayah, Bu.
Ibu tahu, Nak.
Kamu sangat merindukan ayah kamu, kan?
Makanya ibu suruh ayah kamu untuk.
Tapi ayah nggak ada, Bu.
Ayah nggak mungkin ada.
Walaupun Amira kangen banget pengen denger suara dia.
Jadi Amira terbangun bukan karena dengerin suara Mas Iksan.
Dan kata dokter,
Kalau dia tidak bisa melewati malam ini.
Saya mohon temuin Amira.
Dan bilang sama Amira dia suruh bertahan.
Amira pasti dengar, Mas.
Yang penting Amira selamat.
kamu tenang ya
ya kamu tenang
Tolong kamu jagain Utari ya.
Saya mau menemui Amira.
Pastikan Utari tidak ada apa-apa.
Janji aku jaga Utari.
Apa Mas Iksan gak jadi jenguk Amira tadi?
Terus ke mana Mas Iksan?
Kamu istirahat dulu.
Mau panggil suster untuk nemenin kamu.
Kalau memang Mas Iksan nggak ke sini.
Terus tadi Mas Iksan tuh pergi ke mana?
Iya, ini juga pelan-pelan.
Untung aja Mama menemukan kursi roda.
Lalu menemukan sial topi dan kacamata di tempat ruang tunggu pasien.
Kita nggak bisa lama-lama seperti ini.
Terus kita harus gimana dong, mah?
Kita harus cari taksi nih.
Daerah sini kayaknya susah banget sih taksi.
Aku bingung deh, Ma.
Udah pada nggak butuh duit kali ya tukang taksi di sini.
Cari dong taksinya, Ma.
Iya, dari tadi juga Mama nyari taksi.
Cari dong taksinya, Mas.